Kagak usah ke laundry ya.
Lu ada maunya.
gue mau ke laundry
Lo cakep banget.
Beb ndak terganggu kan?
Dengan sikap Guntur tadi.
Beb masih bisa kosongin pikiran kan?
gak usah dipikirin beb
Nggak usah dipikirin, Beb.
Mengenang awal pertama ketemu kita.
Dulu aku lagi makan sama temenku.
Beb juga lagi makan sama temen Beb.
Begitu ketemu kamu.
Aku langsung jatuh cinta sama kamu, Beb.
Pengen bersama kamu selamanya.
Aku juga begitu, Beb.
Bayangin kamu jadi suamiku.
Kamu yang baik.
Aku pasti bahagia jadi istri kamu.
Aku pengen disayang sama kamu.
aku juga begitu beb
Aku juga begitu.
Beb.
Punya anak atau.
punya anak atau endah
Yang penting sama kamu terus, Beb.
Aku juga begitu, Beb.
Kenapa kita mikirin anak terus kalau begitu?
Tandain jam 1.
Anak Pak Rijal calon orang besar.
Tanda-tanda orang besar mau lahir.
Banyak peristiwa besar, Mat.
Kampung masuk berita.
Pak Muhyiddin masuk klinik.
Sok tau lu.
Gua lahir tahun 82.
Lu nggak percaya?
Gua lahir pas Gunung Galunggung meleduk.
Kurang geger gimana?
Gua jadi hansip.
Kamu bukan cuma hansip.
Kebiasaan lu ninggalin gua.
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
Thank you.
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih yoko
terima kasih olur ipyr platform ini sangat membantu kami melatih tempat keramik terbaik
perhatian dengan mereka sangat baik

induk ke jelas
Kok kamu belum tidur?
Udah ribut kan sama papa?
Nggak ada ribut-ribut.
Udah kamu tidur Ki.
Ini hadiah buat abang.
Di jalan dulu.
Mau sarapan dulu?
Ntar di kantor aja.
Siapa yang marah?
Durhaka lo, marah sama orang tua.
Jangan berhubungan lagi sama anaknya si Loyo.
Kalau sampai berhubungan lagi,
Abang hari ini kagak usah ke laundry ya.
Pantes banyak. Lu ada maunya.
gua mau ke laundry